Mencari keadilan atas tewasnya sang anak yang dianiaya oknum TNI.
Fauziah, ibu dari Imam Maskur, terbang dari Aceh.
Demi mendatangi pengacara kondang Hotman Paris.
Di kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara, Selasa pagi.
Keluarga Imam Maskur bermaksud meminta bantuan hukum kepada Hotman Paris.
Untuk mencari keadilan untuk anak kami dan keluarga kami sama Bapak Horman.
Baik, sebagaimana hukuman yang layak, yang setimpal.
Apa yang sudah diperbuat.
Usai menjadi kuasa hukum keluarga korban almarhum Imam Maskur,
Hotman Paris menilai penyidik dapat menerapkan pasal pembunuhan.
Berencana terhadap para tersangka, bukan pasal penganiayaan.
Harusnya bukan hanya pasal 338.
Karena kalau sudah mengatakan kalau kamu tidak kirim uang.
Saya akan bunuh, berarti itu sudah perencanaan.

Salah satu kuasa hukum korban menjelaskan.
Selain Imam Maskur, ada korban lain yang diculik.
Namun dibebaskan karena tidak melawan dan membayar uang tebusan.
Keluarga Imam Maskur pun berharap agar korban lain
Mau melapor dan memberi keterangan di persidangan.
Dari keluarganya yang pada saat
Almarhum diculik, beliau juga ada.
Mudah-mudahan beliau juga bisa memberikan keterangan.
Yang jelas apa yang terjadi pada almarhum pada saat proses.
Diketahui korban Imam Maskur diculik tiga anggota TNI.
Yang salah satunya Paspampres.
dari sebuah toko kosmetik di Tangerang Selatan pada Sabtu 12 Agustus 2020.
Para pelaku mengaku polisi dan memeras keluarga korban.
Dengan meminta 50 juta rupiah.
Agar korban tidak diproses hukum atas tudingan menjual obat terlarang.
Korban akhirnya tewas setelah mendapat kekerasan dari pelaku.
Jenazah korban dibuang di sebuah waduk di Purwakarta.
Lalu ditemukan di sungai di Karawang pada 15 Agustus.
Dan dikenali oleh pihak keluarga pada 23 Agustus.
Tim Liputan CNN Indonesia.